Kita ke informasi selanjutnya, Komisi Pemilihan Umum menyatakan tetap menerapkan aturan tentang pengurus dan anggota partai yang telah diberlakukan.
KPU menjawab keberatan Partai Buruh yang meminta syarat pengurus dan anggota partai tidak harus sesuai dengan domisili di kartu tanda penduduk.
Menanggapi permintaan Partai Buruh, Komisioner KPU Idham Holik mengatakan bahwa syarat tetap sesuai dengan aturan.
Sebelumnya Partai Buruh meminta syarat menjadi anggota dan pengurus boleh di luar domisili KTP.
Pihaknya menilai peraturan KPU tidak sesuai dengan prinsip pemilihan umum dan melanggar hak asasi.
Idham menjawab langsung setelah beraudiensi dengan Partai Buruh di kantor KPU Kamis siang.
Terkait dengan proses verifikasi, tentunya kami akan berpegang teguh pada asas penyelenggaraan pemilu yang tadi dalam forum dikemukakan tentang pentingnya jujur dan adil.
Karena itu memang asas pemilu dan nanti dalam verifikasi kami akan tegakkan hal-hal tersebut sesuai dengan aturan.
Aturan yang berlaku.